Tidak sampai sehari kerusuhan di rutan dalam kompleks Makobrimob yang menewaskan 5 polisi berhasil diatasi.
Seorang polisi kembali tewas ditikam orang tak dikenal.
Apakah insiden pendudukan Makobrimob oleh napi teroris ini menjadi penanda munculnya kembali para teroris?
Bahkan dengan gerakan lone wolf atau bergerak sendiri-sendiri.
Kami akan membahasnya kali ini dengan Kombes Pol Slamet Pribadi yang merupakan juru bicara Divisi Humas Polri.
Selamat malam, Pak.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Al Khaidar, akademisi politik dan terorisme Universitas Malikus Saleh Lhokseumawe.
Selamat malam Bang Haidar, terima kasih sudah hadir.
Saya ingin langsung bertanya ke Pak Selamat. Pak Selamat.
Belum sampai sehari ada penyerangan terhadap anggota kepolisian disebutkan di situ ditikam.
Tadi memang sudah disampaikan dalam konferensi pers.
Bersamaan dengan hal itu, waktu yang mungkin kurang lebih bersamaan.
Polisi kemudian memburu 4 orang terduga teroris di Bekasi.
Yang akan disebut akan menyerang.
Membantu rekan-rekan yang sedang menyandera itu.
Ini terkait tidak, Pak, yang satu yang menikam polisi Bripka Frence itu?
Apakah mereka terkait dengan yang ditambun ini?
Karena mereka, dia itu si TS itu ketika jalan.
Ini yang menikam Bribka Frense ya.
Mutar-mutar, kemudian oleh Bripka Frence itu ditanya ada apa.
Kemudian langsung mau.
Dibawa ke Mako dan lain sebagainya.
Lalu ada penyerangan terhadap.
Bribka Frence ini sebelumnya bertugas di mana?
Saat peristiwa itu terjadi?
Dia adalah petugas intelijen di Brimob, Marko Brimob.
Dan saat malam itu bertugas sebagai sedang melakukan pengamatan di luar?
Jadi bukan petugas yang berjaga di pos atau dan lain sebagainya begitu Pak?
Kalau intelijen itu 24 jam ya.
Kapan pun, di mana pun ketika dia menemukan sesuatu.
Mendapatkan informasi, dia harus melakukan tindakan awal sebelum adanya penyidikan.
Memang pengamatan di situ itu ditingkatkankah di kawasan Makobrimob itu ditingkatkankah proses apa?
Pengamatan dengan para intelijen ini setelah adanya informasi yang di Bekasi itu, Pak?
Empat orang yang disebut akan membantu para napi di dalam.
Ya, karena memang sedang terjadi pembangkangan oleh para tahanan-tahanan teroris di situ.
Itu ada peningkatan pengamanan dari situ baik terbuka maupun tertutup.
Ketika sedang patroli tertutup menemukan saudara TS.
Yang melakukan penikaman terhadap Bribka Frence.
Saat itu Bribka Frenca bergerak sendiri memang?
Ada dua orang.
Ada temannya di situ, kemudian bersama-sama mungkin karena faktor kecepatan atau kelengahan mungkin terjadi penyerangan dan penusukan itu.
Jadi awalnya ketika.
jadi awalnya ketika ditangkap

kemudian ditemui ditanyai itu tidak ada suatu yang
Oh, tidak membawa senjata apa pun?
Tidak ditemukan apa-apa.
Tidak ditemukan ya Pak?
Kemudian dibawa ke, mau dibawa ke markas.
Mungkin karena penyimpanannya itu ada di daerah kemaluan.
di bawah kemaluan ya
Dua kemaluan, maka tidak sempat sampai ke situ, maka alat itu digunakan untuk.
Penikamannya dilakukan saat dibonceng itu atau bagaimana, Pak?
Oke, turun, ketika turun sampai di markas.
Sampai di markas, betul.
Lalu melakukan penikaman.
Dibantu yang lain karena memang sedang menyerang petugas, maka dilakukan tindakan tegas.
Langsung dilakukan tindakannya.
Lalu bagaimana dengan yang di Tambun?
Awal informasinya seperti apa, Pak?
Kemudian didapat bahwa kan ini lokasinya jauh, kalau yang di lokasi Makobrimob kan tahu dari apa namanya penyisiran ya.
Ternyata ada yang mencurigakan dibawa begitu kan.
Kalau yang di Tambun ini bagaimana informasinya?
Kalau yang di Tambun itu diawali dengan informasi dari.
Masyarakat dan informasi intelijen digabungkan di situ.
Kemudian polisi melakukan gerakan, 4 orang diketemukan beserta beberapa peralatan.
Ketika dibawa mengarah ke markas Brimob, dua orang melakukan serangan.
Bahkan sempat mencekik petugas.
Maka ketika ada perlawanan seperti itu, tidak ada pilihan lain, tindakan tegas yang harus dilakukan.
Karena memang serangannya sudah cukup memenuhi syarat standar untuk melakukan tindakan tegas.
Indikasi bahwa mereka akan menuju ke Makobrimob dan membantu para tahanan teroris yang ada di Makobrimob itu apa, Pak?
Dari empat orang itu?
Data intelijen sudah ada.
Oh, itu mereka memang diincar intelijen.
Iya, data intelijen sudah ada.
Dari dalam rutan ke.
Kita tidak bisa menyampaikan metode.
Tapi data intelijen memang seperti itu.
Bahwa dia itu adalah sedang menuju ke arah Mako Brimob untuk membantu teman temannya yang sedang melakukan penyanderaan.
Untuk membantu teman-temannya yang sedang.
Katakanlah kalau bahasa mereka mungkin sedang berjuang atau apa.
Membantu teman-temannya yang melakukan pembangkangan itu.
Tapi ada data intelijen yang bisa itu berupa komunikasi dan lain sebagainya begitu.
Bang Haidar, catatan Anda.
Apakah artinya ini kemudian menjadi sinyal atau penanda?
Karena biasanya kan gerakan-gerakan ekstremis dan terorisme seperti ini itu ketika ada peristiwa di lain tempat yang lain ikut terpicu.
Pasca rusuh Makobrimob seberapa besar potensi itu akan terjadi?
Terutama ya, terutama penyerangan kepada aparat kepolisian.
Bahkan pada hari pertama tanggal 8 itu ketika kerusuhan itu sudah mulai terjadi.
Videonya sudah mulai beredar.
Itu sudah mulai ada seruan seruan supaya datang membantu.
Ini adalah tempat yang sedang terjadi jihad di situ.
Jadi semuanya kalau Anda ingin mendapatkan surga, maka pergilah ke situ.
Jadi memang ada komunikasi dari dalam ya?
Jadi sudah ada memang seruan dari dalam yang sengaja disebarkan supaya untuk mendapatkan backup.
Ataupun bantuan, bala bantuan.
Dan saya kira itu memang khas sekali tindakan militer.
Kalau militer kan kalau di suatu daerah dia sudah diserang, dia akan minta bala bantuan dan sebagainya.
Jadi supaya apa yang lain itu juga ikut membantu kan.
Jadi saya kira memang ini adalah secara sosiologis ya.
Orang-orang di Indonesia itu.
Sudah berada pada tahap di mana mereka sudah tidak lagi berharap apa apa dari struktur ekonomi maupun sosial politik yang ada di negeri ini.
Yang mereka harapkan cuma janji-janji yang bisa diberikan oleh agama.
Nah, janji-janji yang diberikan oleh agama.
Maksudnya duniawi dalam pandangan mereka itu kali ini sudah tidak.
Udah nggak bisa lagi pekerjaan mungkin.
Salah satu memang ciri khas dari terorisme.
Kalau tidak mampu untuk melakukan gerakan yang fatalis, ya tidak bisa bergabung dengan kelompok teroris.
Mungkin bisa bergabung dengan kelompok-kelompok mahasiswa saja ya.
Nah, kemudian kalau Anda catat seberapa besar pasca rusuh kemarin.
Karena kan kalau kita lihat memang Wakapolri kemarin mengatakan ini rutannya rutan negara cabang Salemba, bukan rutan Polri.
Tapi kondisi yang terjadi, fakta dari gambar dan sebagainya.
Semuanya itu ada di lingkup Mako Brimob.
Sementara Brimob ini adalah elit dari kepolisian.
Satuan elit dari kepolisian.
Ketika itu terjadi pembangkangan di dalam, walaupun ceritanya sudah diantisipasi dan diatasi begitu ya.
Dipindahkan ke tempat yang lain yang lebih sangat super maximum security atau high risk begitu.
Tapi itu pernah terjadi akhirnya jadi catatan.
Nah, potensi yang ingin saya tanyakan, seberapa besar potensi gerakan gerakan ekstremis, teroris.
Yang selama ini mungkin sudah cukup berhasil ditenangkan begitu ya oleh kepolisian.
Diantisipasi dan lain sebagainya.
Akan muncul lagi dengan pasca rusuh kemarin itu?
Kemungkinan untuk munculnya itu bahkan saya menduga pada tanggal 8 muncul itu seruan.
Apakah habis subuh ataupun pagi harinya.
Itu pasti mereka akan menyamar.
Sebagai pejalan kaki, pedestrian ataupun orang.
Apa begitu.
Mungkin juga mereka tidak akan menggunakan kendaraan ataupun motor.
Karena itu sudah pasti di stop ya di jalan-jalan itu.
Dan sudah tergambarkan hal hal yang demikian itu.
Dan polisi menurut Anda sudah mengantisipasi itu pasti ya?
Saya kira sudah pasti ya.
Insting institusional untuk menjaga keamanan seperti itu sudah pasti ya.
Jadi ya ini kan kelompok militer yang dilawan ini kan sebenarnya kelompok militer.
Paramiliter ya.
Yang cenderung punya insting yang memang militeristik.
Memang tentara dan memang punya strategi dan memang sudah terlatih.
Dan saya menduga yang membantu mereka itu bukan lone wolf.
Bukan lone wolf.
Bukan lone wolf, tapi orang-orang yang memang terstruktur yang sudah diperintahkan.
Kalau yang lone wolf itu biasanya mereka cenderung apa namanya?
Tidak terstruktur dengan ketat begitu ya?
Tidak berstruktur dengan ketat dan itu dikomando oleh secara remote ya.
Dari jauh itu oleh Bahrun Naim di Suriah.
Dan ya dalam kondisi seperti ini kan yang membuat pihak teroris itu merasa tidak nyaman dalam berjuang itu.
Walaupun sudah punya senjata, sudah punya tawanan, sudah punya macam-macam ya.
Tapi nggak punya makanan.
Kemudian dia tergantung sekali dengan pemimpin.
Sebuah gerakan yang selalu tergantung sama pemimpin itu bisa lemah.
Jadi misalnya dia sangat tergantung sama Aman Abdurrahman.
Sementara polisi memegang Aman Abdurrahman.
Kemudian kalau teroris itu memegang Iwan.
Kalau misalnya Iwan dibunuh, ini juga bisa dibunuh. Begitu.
Jadi terserah mereka.
Jadi pada akhirnya mereka nggak berani membunuh Iwan.
Itu analisis Anda yang terjadi kemarin begitu ya?
Karena posisi Aman Abdurrahman yang dipegang begitu ya.
Baik, akan kita ulas lebih lanjut setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Baik, kalau memang tadi disebutkan oleh Bang Haidar dengan catatannya sebelum kita break tadi.
Bahwa penyerangan penyerangan ini tidak mungkin dilakukan oleh lone wolf.
Bukan berasal dari lone wolf ya.
Karena kalau lone wolf penyerangan-penyerangannya biasanya random begitu Pak.
Random dan kemudian ada perintah remote.
Dari jarak jauh ya.
Dan taking time.
Taking time ya.
berarti misalnya ada perintah dari baru naim yang sering kita dengar
Tapi kali ini itu terstruktur sebenarnya.
Kalau terstruktur, pertanyaan saya, Pak.
Apakah sudah ditemukan ini dari jaringan siapa?
Apakah benar yang disebut kemudian itu jaringan JAD yang dibawa Aman Abdurrahman ya?
Kalau yang empat orang.
Empat orang dan satu orang yang di depan.
Kan masih diselidiki juga.
Yang 4 orang itu sudah jelas. Tadi.
Pak Kadiv Humas itu jaringan dari.
Tapi kalau yang diduga satu TS itu.
Ya, yang menikam ya.
Yang menikam.
Saudara Frence itu mungkin sampai saat ini.
Masih dalam penelitian.
Apakah masuk jaringan kelompok tertentu atau bukan.
Atau mungkin lone wolf.
Bisa juga ya?
Bisa juga terjadi.
Kalau sudah satu terstruktur anggota dari organisasi berarti struktur.
Nggak mungkin lone wolf dengan struktur itu bergabung.
Tapi yang jelas ada yang memberikan inspirasi.
Inspirasinya yang dari dalam.
Mungkin saya ada pertanyaan ke beliau.
Saya ini kebetulan kan pernah di Badan Narkotika Nasional, Pak.
Kalau di BNN itu bandar itu, kalau di narkotik bandar itu hampir tidak pernah memakai narkotik.
Justru para korban-korban lah yang berjatuhan menggunakan narkotik.
Termasuk para guru.
Bandar-bandar besarnya justru.
tidak pernah mengkonsumsi maksudnya ya
bersih sama sekali bersih
Yang dari Cina, dari orang hitam juga bersih semua.
Saya akan menghubungkan dengan para teroris.
Analoginya ke terorisnya.
Yang menyuruh itu tidak pernah melakukan bunuh diri.
Yang pemegang remote tidak pernah melakukan gerakan yang fatal tadi.
Kenapa seperti ini?
Mungkin Bapak yang tahu ini.
Tidak pernah, tidak akan, tidak pernah atau tidak akan pernah.
Oh, tidak akan pernah ya.
Ya, dalam dunia pergerakan, dalam dunia apa namanya organisasi.
Dari penelitian Anda ini ya.
Dari teroris ya.
Itu ada teori namanya homo hierarchicus ya.
Jadi ada hierarki-hierarki.
Jadi ada yang disebut dengan foot soldier.
Yang memang ditugaskan untuk selalu meledakkan dan sebagainya.
Bom bunuh diri dan sebagainya.
Sementara yang paling atasnya seperti misalnya Nurdin M. Top ataupun Dr. Azari.
Kan nggak pernah meledakkan diri.
Kecuali kalau sudah terjepit.
Kalau sudah terjepit itu nggak mau dia.
Dr. Azhari di Batu ya, ketika di Batu.
Ya.
Nah, ini memang ya saya kira memang publik di mana pun ya.
Bukan hanya di Indonesia.
Tidak akan mengetahui ini.
Dan itu juga.
tidak akan mengetahui apa maksudnya
Tidak akan mengetahui bahwa pimpinan yang di atasnya, elit di atasnya itu tidak pernah akan bersedia bunuh diri.
Ataupun melakukan bom bunuh diri.
Begitu juga pemakaian narkoba juga.
Di atasnya dia kan nggak perlu tahu.
Yang penting dia menikmati mimpi-mimpi indahnya bersama narkoba itu.
Begitu juga dengan teroris.
Kan dia menikmati apa namanya shortcut to heaven yang sudah dikonsumsi melalui ayat-ayat, fatwa-fatwa dan apa namanya interpretasi ataupun penafsiran, ya kan.
Jadi ya sama juga dengan partai politik ya kan.
Yang di bawah itu kan wah, ikut demo, ikut apa begitu kan, kampanye sampai korban, naik truk dan sebagainya.
Tapi elit partainya kan nggak pernah.
Oke, walaupun ada beberapa ya.
Berarti yang menyuruh tidak mau masuk surga berarti Pak ya?
Yang menyuruh tidak mau masuk surga.
Yang menyuruh sebenarnya begini, Pak.
Yang menyuruh itu bisa dikatakan secara antropologis dia memegang kunci surga.
Nah, kunci itu kebetulan diduplikasi untuk beberapa orang.
Dan dia berusaha nanti ya setelah semuanya sudah membuka pintu itu, dia akan masuk belakangan.
Ini sebenarnya pertanyaan menarik dari Pak Slamet nih.
Pertanyaannya sudah lama saya simpan di dalam pikiran saya.
Kenapa tidak pernah melakukan bom bunuh diri sendiri gitu ya?
Iya, karena saya menganalogkan dengan para bandar-bandar narkotika.
Dan itu real terjadi memang pak ya?
Real terjadi kalau di narkotika.
Maka saya tanyakan ke beliau.
Oke, baik, Kembali. Hampir sama ternyata.
Memang sama, Pak. Kembali ke soal pasca rusuh ini.
Kalau kemudian jaringan JAD ini seberapa besar dan membahayakan.
Dan bagaimana yang menurut Anda harus diantisipasi oleh kepolisian?
Walaupun pimpinannya misalnya Aman Abdurrahman sekarang tentu saja tinggal menunggu tuntutan ya.
Kemudian akan jatuh vonis.
Jatuh vonis. Ya, kekuatan mereka cukup besar ya.
Menurut Pew Research Center itu simpati terhadap daulah dan khilafah.
Yang merupakan inti dari ajaran ideologi Wahabi takfiri mereka.
Jangan-jangan ini nomor dari angka dari Rhoma Irama kali ya.
saya enggak tahu lah
Juta orang.
Nah, 6 juta orang ini saya kira memang simpati ya.
Bersimpati kepada ideologi ideologi tertentu itu.
Dan bahkan setuju.
Dari beberapa survei yang lain juga bahkan setuju.
yang kombatannya itu menurut saya
Itu menurut pengakuan yang pernah dibuat oleh Pak Gatot Nurmantyo dulu.
Yang kemudian saya bilang bahwa ada di 16 provinsi.
Mungkin beliau tidak update kali ya.
Jadi kemudian menurut yang saya lihat itu 300 orang itu memang kombatan yang sudah memiliki persenjataan ringan.
Kemudian lone wolf itu cukup banyak kalau lone wolf.
Mereka ini dari pemahaman atau kelompok yang sama tidak?
Misalnya kalau kita lihat JAD ini kan mereka melihat gerakan ISIS di luar begitu ya.
Nah, bagaimana dengan yang lone wolf?
Apakah kenapa Anda bilang tadi tidak mungkin itu bersamaan terjadi aksinya walaupun mungkin ada inspirasi yang sama?
Ya, kalau lone wolf itu diperkenalkan pada struktur nanti takutnya yang lone wolf yang direkrut itu adalah orang intelijen ataupun jasus ataupun apa.
Itu kan akan membongkar struktur.
Itu nggak boleh.
Jadi yang struktur struktur, yang lone wolf lone wolf gitu.
Dan di dalam struktur ISIS itu ada namanya Biro Hijrah.
Biro Hijrah yang memang mengurus FTF dan FTO.
Jadi ini diurus oleh biro ini.
Biro sendiri ya?
Mungkin ada kepala bironya mungkin atau apa begitu.
Itu khusus untuk yang mengelola lone wolf tadi.
Untuk mengelola satu lone wolf.
Jadi nanti misalnya orang Indonesia yang datang ke sini.
Ini ada yang struktur, ada yang lone wolf.
Dan saya kira ini struktur yang demikian ini canggih sekali.
Lebih canggih daripada Al-Qaeda ini.
Al Qaeda sendiri tidak mengakomodasikan seperti ini.
Tidak mengakomodasikan seperti yang dilakukan.
Walaupun Osama bin Laden terus membaca jurnal Said.
Jurnal tentang terorisme kan.
Tapi dia tidak menyerap beberapa perkembangan ilmu manajemen.
Organisasi nirlaba ya.
Dari ini organisasi milenarian ini.
Ini yang juga menjadi apa namanya fokus perhatian disertasi saya saat ini.
Baik, Pak Selamat, setelah kemudian apa yang terjadi kemarin.
Lalu kemudian ada penyerangan dalam waktu dekat.
Kemudian Anda juga kepolisian menangkap 4 orang.
Yang dua orang kemudian dilakukan tindakan kepolisian begitu ya.
Artinya ditembak begitu Pak ya.
Nah, itu bukankah itu sebuah sinyal bahwa
Gerakan ini perlu mendapat perhatian lebih intens lagi.
Terutama kalau sudah dipetakan bahwa ini adalah JAD.
Meskipun apakah polisi cukup percaya diri bahwa
Mereka tidak akan bisa melakukan aksi aksi lebih besar lagi.
Karena Aman Abdurrahman ada di tangan kepolisian sekarang.
Ya, sampai kapan pun teroris ini akan menjadi perhatian pimpinan kepolisian.
Kemudian menjadi perhatian anggota kepolisian di seluruh Indonesia.
Bahkan presiden, kemudian Kapolri, Wakapolri.
Satu kata bahwa teroris ini adalah musuh bersama.
Tidak ada ruang bagi terorisme.
Tidak ada ruang lagi bagi teroris.
Oleh karena itu kewaspadaan terus dilakukan.
Dan memang dari tahun ke tahun kewaspadaan terus dilakukan.
Dan kalau sudah ada kejadian begini.
Ada peningkatan, kemudian kemungkinan faktor kemungkinan kemungkinan.
Apakah ada lanjutan atau tidak setelah penangkapan 4 orang itu.
Ini akan terus dilakukan pemetaan, penyelidikan dan penyidikan.
Pak, sebenarnya ketika apa namanya?
Ketika sebelum terjadinya kerusuhan di dalam rutan dalam kompleks Makobrimob itu.
Memang sedang ada pemeriksaan dan penyidikan lanjutan kan?
Kepada mereka yang baru saja ditangkap 2 hari sebelumnya kalau tidak salah.
Apakah ini bagian dari jaringan yang sama juga, Pak?
Yang ada di dalam situ itu adalah orang orang yang sedang diperiksa dalam tahap penyidikan.
Di bawah otoritas penyidikan.
Ada yang di pengadilan tapi belum selesai.
Tapi ini semua perlu dilakukan pengungkapan jaringannya.
Kalau misalnya sudah terlepas dari ruang tahanan di Makobrimob.
Ruang rutan Salemba cabang Makobrimob ini lepas di tempat lain.
Kemungkinan para penyelidik dan penyidik itu.
Akan memakan waktu pengungkapan.
Karena ini kan berkas ini kan harus cepat.
Sampai ke pengadilan.
Jadi bahwa penyelidikan dan penyelidikan akan terus dilakukan.
Posisi Aman Abdurrahman yang berada di tangan kepolisian ini.
Apakah bisa menjamin menurut Anda?
Ya, sangat.
Bahwa bisa menjamin tidak akan ada gerakan yang luar biasa.
Apakah mungkin memang hanya datang dari instruksi itu?
Datang dari Aman Abdurrahman saja.
Terkait terutama dengan apa namanya.
Rekaman suara yang beredar.
Yang kami munculkan transkripnya begitu.
Tadi kami kutip dari laman detik.com.
Yang gambarannya kurang lebih.
Bahwa Aman meminta agar aksi di dalam rutan Makobrimob itu.
Dihentikan paling tidak sebelum Aman bertemu dengan.
Dianalogikan bahwa Aman Abdurrahman akhirnya menjadi negosiator bagi kepolisian ini.
Kesannya seperti itu jadinya.
Ya, jadi seperti negosiator ya.
Walaupun dibantah kembali kepolisian tidak ada negosiasi waktu.
Ya, mungkin kepolisian ingin menyelamatkan maruah Ustadz Aman Abdurrahman.
Karena dia sudah muncul ke publik sebagai tokoh yang brutus.
Kesan brutus ada menurut
Karena dia dianggap sebagai pengkhianat.
Bayangkan dia membina jamaahnya untuk berjihad, untuk berperang.
Tapi tiba-tiba kemudian dia yang menyuruh.
Apalagi kemudian yang berhenti.
Ini dengan alasan spontanitas awalnya karena makanan.
Berakhirnya juga karena makanan.
Ini pergerakan abu apa ini?
Jangan-jangan abu tidak jelas ini.
Oke, nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikutnya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Saya lanjutkan sedikit.
Mencoba menenangkan rekan-rekannya di dalam rutan Makobrimob dan bahkan meminta untuk menghentikan aksi penyanderaan dan pendudukan di sel rutan Makobrimob di dalam Makobrimob ya, rutan yang ada di dalam Makobrimob itu. Anda sendiri mendapat informasi bagaimana, Bang Haidar, bahwa itu memang sudah terkonfirmasi Anda atau Anda juga masih baru saja mendengar tentang rekaman suara?
Sudah 2 hari yang lalu saya dapatkan informasi itu dan saya.
Terkonfirmasi ke beberapa orang yang memang mengenal warna suara dari Aman Abdurrahman.
Nah, kalau dengan posisi yang itu, dengan kebenaran itu, maaf saya potong.
Kalau misalnya posisinya benar seperti itu, ada ajakan untuk menghentikan aksi kemarin, aksi.
Aksi pendudukan dan penyanderaan.
Maka kemudian Anda sebut itu sebagai sebuah pengkhianatan tadi.
Pengkhianatan luar biasa itu.
Nah, apakah ada kemungkinan?
Kemudian maka posisi.
Posisi dari Aman Abdurrahman ini.
Menjadi tidak terlalu penting lagi dan mereka menunjuk.
Pemimpin baru di luar. Sehingga gerakan.
Untuk menyerang kepolisian ini menjadi.
Semakin kuat lagi begitu.
Iya betul, bayangkan.
Pihak Mujahidin Indonesia Timur.
Sendiri yang bekas.
Kelompok Abu Wardah ya, Santoso itu.
Juga mengirimkan pesan.
Khusus jangan bernegosiasi, jangan menyerah.
Sudah punya senjata, bahkan yang
MIT aja cuma baru dua senjata itu.
Mereka tidak akan menyerah.
Ini kok tiba-tiba menyerah.
Wah, ini kan kalau menyerah itu.
Dalam dunia mereka itu disebut pengkhianatan?
Pengkhianatan dan itu sama dengan.
Murtad. Bahkan ada ayatnya.
Barang siapa yang lari dari pertempuran.
Itu hukumannya itu memang mati.
Murtad. Kalau dalam bahasa
Kalau ada imam yang menyerah.
Itu tembak kepalanya.
Dalam konteks pengertian mereka.
Posisi Aman Abdurrahman ini.
Sehingga kemungkinan besar akan digantikan.
oleh pemimpin yang lain
Kemungkinan besar akan digantikan.
Akan terjadi proses apa.
Konflik internal yang cukup.
Luar biasa di dalam kelompok ini.
Karena ini persoalan.
Inti dari ajaran tauhid.
Dan itu nggak bisa ditawar-tawar.
Hadis-hadis lebih banyak lagi.
Sirah Nabawinya juga lebih banyak lagi.
Jadi nggak ada alasan, nggak ada uzur.
Bagi mereka untuk menyatakan bahwa.
Mereka itu kemudian apa?
Menyerah itu karena.
Habis peluru, pelurunya masih banyak.
Untuk menyerah itu kan Aman Abdurrahman.
Posisi aman ini akan dicap sebagai.
Bisa disebut sebagai pengkhianat. Murtadin. Murtadin.
Nah, dengan kondisi yang seperti
Itu kalau saya berpikir mencoba.
Mengurutkan logika ya.
Ketika polisi ataupun mungkin pemerintah.
Sudah memegang sosok Aman Abdurrahman.
Yang disebut sebagai perwakilan.
ISIS begitu ya.
Di Indonesia Barat ya.
Sementara Indonesia Timur Santoso.
Itu sudah mati begitu kan ya?
Sudah berhasil ditumpas oleh kepolisian.
Artinya sebenarnya hampir selesai.
Pekerjaan untuk menumpas JAD ini.
Tapi kemudian ketika.
Posisi Aman Abdurrahman disebut sebagai murtadin tadi.
Dengan muncul disebutkan dibenarkan sebagai.
Negosiator, ada kemungkinan menunjuk.
Pemimpin lain, bagaimana antisipasi?
Masih ada penyerangan terhadap.
Anggota kepolisian. Bagaimana dengan kepolisian?
Di daerah daerah lain, Pak?
Ya, pimpinan sudah memerintahkan kepada.
Jajaran seluruh Indonesia.
Untuk kesiapsiagaan.
Markas komando, kemudian pengamanan.
Pribadi dan pengamanan.
Sarana dan prasarana.
Meskipun setiap saat sudah.
Sudah ada pengamanan-pengamanan yang intensif.
Di seluruh Indonesia.
Tapi dalam keadaan tertentu memang diperintahkan khusus.
Supaya lebih intensif.
Barangkali saya akan menambahkan.
Apa yang disampaikan Bang tadi itu.
Itu murtadin atau tidak.
Mungkin tergantung dari konteks.
Abu Aman mungkin.
Atau memang di luar prinsip paham.
Tapi kalau tidak misalnya.
Ini kan diawali dengan masalah makan.
Oh, jadi bukan prinsipil.
Saya belum tahu ini, belum tahu, masih dalam penelitian ya.
Kalau masalah makan mungkin.
Kita semua berprasangka.
Prasangka baik dulu terhadap.
Terhadap apa pun, terhadap siapa pun.
Supaya iklim tetap.
Kemudian di sisi lain.
Kesiapan kepolisian di daerah-daerah lain, Pak.
Anggota kepolisian ini yang di.
Dianggap tentu saja ya.
Sebagai penjaga masyarakat.
Di situ juga.
Kalau kemudian diserang serang begini kan akan jadi.
Kebetulan saya baru pulang dari Jawa Timur.
Memang kesiapsiagaan di wilayah.
Sudah sangat sangat ketat.
Operasi-operasi ofensif terbuka dan tertutup.
Dilakukan oleh kewilayahan.
barangkali jawa timur ini ada perintah yang berada di jawa timur ini
Presentasi dari tempat-tempat lain di seluruh Indonesia.
Dianggap seperti itu ya.
Baik, kita berdoa saja memang.
Hal-hal yang tidak kita inginkan.
Seperti adanya aksi aksi ekstremis.
Teroris yang mengganggu.
Stabilitas keamanan kita tidak terjadi lagi.
Apalagi ini memasuki tahun politik.
Yang gesekannya juga cukup bisa.
Yang jelas teroris adalah musuh bersama.
Jangan sampai digoreng-goreng untuk.
Hal-hal yang lain.
Terima kasih, Pak. Satu hal, Mas.
Polisi menyampaikan terima kasih kepada masyarakat.
Kita sampaikan terima kasih kepada masyarakat.
Terima kasih Pak Selamat Pribadi.
Terima kasih juga Pak Al Khaidar telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News malam ini.
Dan CNN Indonesia Prime News.
Masih akan segera kembali setelah jeda berikut.